Ngapain di situ?
Kita tunggu Oma.
Kak, dia tuh cari perhatian sama lo.
Tuh lihat dandanannya.
Ini Mama lebih penting.
HP gue baru.
Lagian kenapa lu gak sekalian telepon Papa sih waktu telepon Indri?
Ya udah cepetan.
Untung maunya sama mama.
Kalau ndak, kita ke kebun binatang ya.
Maunya mau ketemu.
Oh, kita ke puncak.
Untung maunya sama mama.
Nanti kalau misalkan kita ke puncak.
Kita bisa lihat kebun teh, jalan-jalan di sana.
Terus kita juga bisa mancing.
Untung ya sama mama.
Udah, jangan nangis.
Mami nanti anterin kamu ya.
Kamu sudah makan belum?
Ya udah duduk.
Oma pengen ngobrol sama kamu.
Oma pengen nanya.
Urusan kamu sama si Kelly itu gimana?
Udah Indri omongin, Oma.
Minggu Kak Kelly mau ke sini.
Yang bener?
Kamu bener-bener cucu oma yang paling hebat.
Oh iya.
Itu gimana caranya?
Ajarin Oma dong.
Oma itu pengen telepon Kelly sambil videoan.
Nah gitu dong, Oma.
Iya, ajarin Oma.
Ini.
tidak ada yang bisa diberikan
Eh, HP.
ini hape kak indra
Oma dong.
saya pengen oma
Thank you.
Mama, mama, mama, nggak usah.
Mama buka pintu aja. Ini biar Andre yang bawa semua.
Indra belum pulang ya?
Mama hanya pusing sedikit.
Ya udah kalau gitu mama istirahat ya.
Ini biar Andri aja yang beresin semua, ya.
bener gak apa apa
Istirahat ya, ini biar Andrin bersihin semua ya.
Ndra, buruan Ndra, bantuin Mama.
Mama kenapa, Kak?
Tahan, tahan, tahan, tahan.
Tahan, tahan, tahan.
Kak, kepalanya, kepalanya, Pak.
Tahan, tahan, tahan, tahan. Tahan, tahan, tahan.
Kak, kepalanya, kepalanya, Mama. Mama, Mama, Mama.
Mama, mama, mama. Mama. Pelan-pelan, pelan-pelan.
Lu.
Gak cukup.
Sebentar, tunggu.
Indri, tunggu Oma. Indri, tunggu. Mana sih anak?
Kalau ambo ke Anur mau dengerin Ustadz Jufri.
Kalau saya mah mau ke Alfikri aja, deket.
Indri, ado apo?
Bentar, bentar. Lu tunggu sini, gue cari bantuan ya.
Lu tunggu sini. Cepat.
Ma, bangun, Ma.
Kita bawa ke klinik.
Kak, dia tuh cari perhatian sama lo.
Tuh lihat dandanannya.
Ini Mama lebih penting.
HP gue baru. Lagian kenapa lu nggak
Sekalian telepon Papa sih waktu telepon Indri?
Ya udah cepetan, nanti bahaya gimana?